Mencoba langsung kereta cepat Jakarta Bandung.
Pengeluarannya apakah ada perubahan?
Ya? Enggak, gue tahu pas lagi Semaba gue udah tahu, gue tahu Arigi. Apa di Semaba? Oke. Nah, gue